Sedangkan Pegi Setiawan tidak tahu kejadian itu.
Tapi tetap bersikukuh polisi memutuskan Peggy yang melakukan kesalahan itu.
Kecewa kepada pihak kepolisian. Itu kan yang di DPO namanya Egi, bukan Pegi. Kenapa yang
Sedangkan Pegi Setiawan tidak tahu kejadian itu, tapi tetap bersikukuh polisi memutuskan.
Peggy yang melakukan kesalahan itu. Apa yang Ibu yakinkan kepada pihak kepolisian?
Bahwa dia tidak bersalah. Saya hanya yakin kalau anak saya itu tidak bersalah. Peggy juga berpesan.
Kepada saya, Peggy kalau mama kalau Peggy tidak ada umur sudah Peggy tidak apa-apa.
Peggy ikhlas, Peggy jadi tumbal orang yang berada.
Peggy ikhlas mama kalau Peggy nggak ada umur, Peggy minta maaf, itu cuma pesan Peggy begitu aja.
Ibu masih ingat pada saat 27 Agustus 2016 Peggy tidak ada di Cirebon? Iya, Peggy sedang bekerja di
Bandung. Sudah berapa lama tinggal di sana? Sudah 3 bulan dia bekerja di Bandung. Kerja sebagai? Buruh bangunan. Bersama?
Bersama bapak dan pamannya. Sehingga akhirnya pada saat penggeledahan dulu di rumah, Ibu aneh nggak?
Ya saya juga bingung, penggeledahan apa? Dia nggak ada surat penangkapan, ujuk-ujuk satu polisi masuk.
3 juta belum bayar, kata polisi yang satu. Terus yang polisi yang satunya, nyawa dibayar nyawa gitu. Terus.
Yang satunya lagi Pegi membunuh orang gitu. Jadi saya gimana nggak karuan. Polisi itu macam-macam ngomongnya. Ada yang satu langsung masuk menggeledah semua.
Kamar digeledah semua, terus itu langsunglah motor itu dibawa, ditanya ini motor.
Siapa? Ini motor Peggy. Ini kenapa dalam keadaan rusak? Saya terangkan, ini motor rusak, mau dibenerin.
Minggu depan nggak ada uang, Peggy nanti minggu depan kirim. Nggak percaya, ini pasti motor.
Habis dilakukan kejahatan, jadi rusak namanya kayak gitu. Ya udah terserah kata bapak. Terus.
Dibawa motor itu sama polisi. Ini motor siapa yang merah? Motor adik saya. Sini kuncinya, pinjem buatnya.
Tap ngomongnya. Saat itu apa saja berarti yang diambil? Hanya motor saja? Ya, motor saja dua. Ah, dan penggeledahan.
Kemarin yang dilakukan oleh kepolisian lagi yang kali kedua itu apa saja Bu yang diambil? Itu ijazah Pegi.
SMP, ijazah SD, terus foto saya ya yang bersangkutan sama datanya Peggy diambil semua. Sama STNK motor.
Motor yang baru sama motor yang lama juga dibawa. Nggak tahu ya, Bu, ya, ada penggeledahan? Nggak tahu, saya kan lagi di Bandung sama ibu. Tidak ada.
Pemberitahuan. Adik, anak yang nelpon ke ibu, saya juga nggak tahu. Seharusnya sih pemberitahuan ke kuasa hukum. Anak yang nelpon sama ibu, anaknya ibunya, iya, ibunya ngomong ini bi di rumahnya. Ketakutan ya.
Digeledah, semua diambilin semua di datanya Peggy, sampai foto keluarga saya sama suami saya diambil juga.
Lalu Bu, harapannya Bu terhadap kasus ini, inginnya seperti apa kepada polisi secepatnya? Ya, inginnya sih.
Polisi itu lihat-lihatlah apa yang sebenarnya terjadi, mengungkap kebenaran. Mengungkap kebenaran. Toh anak saya itu.
Ya, semoga anak saya dibebaskan dari kasus semua ini agar semuanya terang dan aman. Saya.
Kan anak saya nggak tahu apa-apa, kenapa dituduh jadi pelaku utama gitu aja. Saya sangat kecewa.